Kunjungan wisatawan mancanegara ke Indonesia sepanjang tahun 2020.
Mengalami momen terburuknya sepanjang 5 tahun terakhir.
Badan Pusat Statistik BPS mencatat kunjungan wisatawan mancanegara.
Turun 75%, hanya sekitar 4 juta orang sepanjang 2020.
Dibandingkan tahun 2019 yang mencapai angka 16 juta orang.
Pandemi COVID-19 menjadi biang keladinya.
Dan berikut kami ulas untuk Anda dalam masa suram sektor wisata Indonesia tahun 2020.
Ya, ini memang sebelumnya Badan Pusat Statistik ini sudah merilis data inflasi.
Pada bulan Januari 2021 yang hanya sebesar
Ya, kita lihat ini inflasinya kecil di 0,26%.
Kemudian inflasi tahunan berada di 1,55%.
Tentu kita masih ingat bahwa inflasi tahunan Indonesia sepanjang 2020.
Adalah yang terendah sepanjang sejarah akibat pandemi.
Yaitu hanya 1,68%.
Dan ini kami tampilkan terlebih dahulu sektor pengeluaran yang mendukung pariwisata.
Yang pertama kita lihat ini sektor transportasi.
Kita lihat ini pada Januari sektor ini melemah.
Minus 0,04%, kemudian secara tahunan ini juga berada di angka minus 0,26%.
Kemudian untuk sektor rekreasi, olahraga, dan juga budaya.
Angkanya juga stagnan 0%, kemudian secara tahunan ini berada di angka 0,6%.
Berikutnya untuk sektor penyediaan.
Makanan, minuman, dan juga restoran secara data kita lihat pada bulan Januari.
Ini juga bergerak sangat lambat di 0,03%.
Dan secara tahunan ini berada di angka 2,41%.
Dan kita tahu meskipun ini meningkat,
Namun sektor-sektor ini termasuk sektor pengeluaran yang harus berjuang akibat pandemi yang melanda.
Dan diikuti penurunan permintaan di sektor tersebut.
Ya, kemudian kita lihat ini adalah sektor pariwisata yang mengalami masa suram ini sepanjang tahun 2020.
Babak belur dikatakan seperti itu.
Bahkan Organisasi Pariwisata Dunia di bawah PBB ini mencatatkan penurunan di sektor wisata global.
Menyebabkan potensi penurunan pendapatan hingga 1,3 triliun dolar Amerika.
Atau berpotensi membuat hilangnya 100 hingga 120 juta lapangan kerja di bidang pariwisata.
Kita lihat ini selama Desember saja.
Ini angkanya atau kunjungan mancanegara Indonesia berada di angka 13,58%.
Ini sebenarnya sudah naik ya dari.
Bulan November sebelumnya.
Ini naik 13,58%.
Kemudian secara tahunan berada di angka 164.000.
Atau ini turun 88,08% dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Kemudian kita lihat total kunjungan wisatawan mancanegara Indonesia pada tahun 2020 lalu hanya bisa di angka 4 juta.
Juta atau ini turun sebesar 75%.
Kemudian kita lihat angkanya secara Desember ya.
Pada Desember 2018 ini ada kunjungan wisatawan dari mancanegara sebanyak 1,4 juta orang.
Kemudian ini langsung drop turun pada Desember.
Ini masih naik ya, ini berarti sebelum ada pandemi ini angkanya masih di 1,37 juta.
Kemudian, nah ini baru drop di sini di Desember 2020.
Saat Indonesia mulai masuk pandemi sekitar awal bulan Maret.
Ini angkanya hanya 164 ribu, turun jauh dari 1,37 juta orang.
Dan memang ini wisatawan mancanegara yang masuk ke Indonesia.
Persen diketahui melalui jalur darat. Kita lihat.
Kemudian juga 27% ini melalui laut dan hanya 14% saja yang melakukan perjalanan udara.
Jadi memang ternyata kontribusi paling besarnya masih dari darat ya.
Hampir lebih dari separuhnya 59%.
Kemudian kita lihat udara ini hanya mencatatkan 14% saja berkontribusi terhadap kedatangan para wisatawan.
Kemudian dari laut.
Ini hanya 27% saja.
Kemudian, kalau juga di data berikutnya ini memang tiga bandara di Indonesia ya.
Kalau kita bicara soal industri penerbangan di Indonesia yang terpuruk akibat pandemi.
Ini di antaranya adalah beberapa bandara yang memang penurunannya cukup tinggi.
Di antaranya itu misalnya Bandara Soekarno-Hatta.
Kita tahu Bandara Soekarno-Hatta salah satu bandara terbesar di Indonesia.
Ini angkanya turun 88%.
Kemudian Bandara Samratulangi turun 86%.
Dan bahkan Bandara Ngurah Rai Bali.
Ini angkanya dilaporkan turun hingga 99,98%.
Artinya memang drop jauh sekali.
Kemudian ini memang transportasi udara juga menjadi sorotan.
Karena jumlah volume penerbangan sepanjang 2020 yang juga turun cukup signifikan.
Kita lihat angkanya, penerbangan domestik pada Desember 2019 ini berhasil mengangkut 76,69 juta orang.
Dan pada Desember 2020 angkanya turun jauh.
Berada di 32,39 juta orang ya.
Ini tadi dilaporkan turunnya cukup tinggi 57,76%.
Bagaimana dengan penerbangan internasional?
menurut data pada bulan desember dua ribu sembilan belas
Ini berhasil mengangkut sebanyak 426,88 juta orang.
Dan turun jauh di Desember 2020.
Ini hanya bisa mengangkut 3,66 juta orang penerbangan secara internasional.
Atau dilaporkan ini turun.
80,61% angkanya.
Dan ini merupakan dampak tentunya dari pandemi corona.
Di mana berbagai wilayah di Indonesia mulai melakukan pembatasan wilayah.
Sementara penutupan perbatasan juga masih dilakukan oleh berbagai negara untuk menekan dampak penyebaran COVID-19.
Dan sektor pariwisata dikatakan akan menjadi tulang punggung ekonomi Indonesia ketika pandemi berakhir.
Dan juga beragam kebijakan pun dibuat pemerintah untuk bertahan.
Dan juga bersiap kembali menatap masa depan pariwisata Indonesia di masa mendatang.